Presiden FIFA Gianni Infantino bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta, Selasa siang.
Kehadiran orang nomor satu di tubuh induk organisasi sepak bola dunia itu disambut sejumlah menteri.
Di antaranya Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali dan Menteri BUMN Erick Thohir.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kedatangan Infantino ke Indonesia ini sebagai tindak lanjut atas suratnya kepada Presiden Jokowi.
Atas rencana besar transformasi sepak bola Indonesia terkait buntut kasus tragedi Kanjuruhan.
FIFA siap bekerjasama dengan Konfederasi Sepak Bola Asia atau AFC dan pemerintah Indonesia serta PSSI.
Dalam mentransformasi sepak bola Indonesia dengan 5 poin utama.
Salah satu poinnya tentang standar keamanan dan keselamatan stadion.
Kami juga secara bersama-sama mengkaji ulang para pemangku.
Kepentingan persepakbolaan Indonesia.
Pemerintah bersama dengan FIFA ingin memastikan proses transformasi sepak bola Indonesia berjalan sesuai dengan standar yang ditetapkan.